2017, ekonomi Banten tumbuh tinggi dan masuk 10 besar di antara provinsi di Indonesia.
Yang berkontribusi dan memiliki potensi besar dalam perekonomian nasional.
Banten juga menjadi salah satu pusat manufaktur yang ditopang oleh sektor industri pengolahan, perdagangan, dan konstruksi.
Tetapi provinsi di ujung barat Pulau Jawa ini masih menghadapi tantangan ekonomi dalam upaya menekan kemiskinan dan mengurangi ketimpangan kesejahteraan.
Banten juga masih terus berupaya dalam mengoptimalkan beberapa faktor pendukung daya saing ekonomi, semisal infrastruktur fisik dan SDM.
Untuk itulah, sebagai lembaga yang bertanggung jawab menjaga stabilitas perekonomian nasional,
Bank Indonesia hadir untuk mendukung provinsi.
Banten dan daerah lainnya dalam percepatan pembangunan infrastruktur dan mendorong sumber perekonomian baru.
Menindaklanjuti hasil Rakorpusda di Bandung pada bulan September 2017.
Bank Indonesia mengadakan rapat koordinasi pengembangan ekonomi daerah Provinsi Banten.
Bekerjasama dengan Kementerian Koordinator Bidang Kemaritiman dan pemerintah daerah.
Rapat koordinasi ini menghasilkan 6 kesepakatan yang akan diwujudkan dalam bentuk kebijakan yang konsisten dan bersinergi.
rapat koordinasi ini menghasilkan enam kesepakatan yang akan diwujudkan dalam bentuk kebijakan yang konsisten dan bersinergi
Kreatif ini untuk soal pendanaan itu. Jadi.

Infrastrukturnya sudah bagus dan seterusnya, itu investor juga akan senang datang.
Berarti regulasi di sini harus rapi dan seterusnya.
Dan kemudian yang berikutnya adalah kreativitas.
Supaya investor hadir itu seperti apa, terutama untuk pariwisata.
Rasanya dana tidak mesti harus tadi.
Pak Gubernur mengatakan tidak perlu harus semuanya, tapi kreativitas.
Diharapkan kebijakan ini dapat membantu Banten mengatasi ketimpangan kesejahteraan.
Dan perbaikan kinerja pembangunan infrastruktur, industri pengolahan, pertanian, dan pariwisata.
Demi terwujudnya ekonomi nasional yang kuat, berkesinambungan, dan inklusif.
Karena Bank Indonesia hadir di setiap makna Indonesia.